Informasi berikutnya, sebanyak 1.250 personel SAR gabungan dikerahkan dalam proses evakuasi jatuhnya pesawat Lion Air PKLQP.
Guna mendukung pemenuhan nutrisi bagi mereka yang bertugas, pemerintah setempat menyediakan dapur umum untuk memenuhi kebutuhan konsumsi bagi para petugas.
Produser lapangan Mutia Wiro Sastro mempunyai informasinya untuk Anda berikut ini.
Dalam giat tanggap bencana, 7 hari pertama merupakan waktu yang krusial untuk proses penanggulangan seperti pencarian dan evakuasi.
Namun yang tak kalah pentingnya, kebutuhan logistik seperti konsumsi juga dibutuhkan untuk setiap pihak yang terlibat.
Baik tim SAR gabungan, relawan, maupun seperti saya, awak media.
Sehingga dapur umum keberadaannya sangat vital di tempat seperti ini.
Kemudian dalam pencarian pesawat Lion Air JT610 PKLQP, Pemkab Karawang bersama dengan Dinas Sosialnya telah menyediakan dapur umum yang telah beroperasi sejak hari pertama kejadian.
Seperti apa kegiatan sehari-hari?
Dalam dapur umum yang berada tepat di posko penanganan di Kabupaten Karawang, Pantai Tanjung Pakis ini.
Saya akan langsung berbincang dengan koordinator dapur umum lapangan dari Dinas Sosial Pemkab Karawang dengan Mas Yanuarius.
Selamat pagi, Mas.
Kita rencana untuk hari ini masak rendang telur sama tumis acar bonteng.
Oke, boleh diceritakan Mas untuk kegiatan dapur umum sendiri seperti
Biasanya setiap harinya dimulai pada pukul berapa, kemudian berakhir distribusinya kepada teman-teman tim SAR gabungan dan relawan dan awak media berakhir pada pukul berapa?
Ya, baik. Jadi untuk pengolahan kita sarapan pagi ya, sarapan pagi kita mulai itu dari jam 1.
Ya, dari jam.
Satu dini hari.
Ya, dari jam 1 malam kita sudah mulai bergerak untuk bersih-bersih beras gitu ya, persiapan masak airnya gitu.
Untuk akhir pendistribusian kita maksimal itu sampai
Jam 7 malam.
Bagaimana dengan pembagian personelnya, Mas? Ada berapa totalnya dan juga apakah ini hanya dari dinas sosial saja atau diperbantukan?
Saya lihat banyak sekali ibu-ibu, apakah ini ibu-ibu PKK atau memang rekan-rekan dari Dinas Sosial?
Ya, jadi untuk personil sendiri kita gabungan dari beberapa instansi terkait, termasuk kita ada bantuan dari Tagana Kabupaten Bekasi.
Terus Tagana Kota Bekasi, termasuk dari ibu-ibu PKK Kecamatan Pakisjaya, dan dari ada juga Baznas Provinsi.
Jawa Barat. Dan untuk logistik pun kita disupport dari BPBD Kabupaten Karawang, terus dari organisasi sosial yang ada di Kabupaten Karawang.
Kemudian untuk masak setiap harinya atau setiap kali waktu makan begitu ya, apa betul 3 kali sehari betul?
Penyediaannya 3 kali sehari ya. Kira-kira berapa bungkus targetnya setiap harinya, Mas?
Kalau kita sih ngerencanain target itu satu kali makan kurang lebih 1.500 bungkus.
satu lima ratus satu kali makan berarti satu hari bisa empat lima ratus
Kemungkinan bisa sekitar 4.000.
Untuk keadaan seperti ini tentunya Dinas Sosial dan rekan-rekan juga sudah terbiasa dalam kegiatan tanggap bencana ya Mas ya.
Apa sih Mas sebenarnya tantangannya sehari-hari untuk menyediakan? Apakah karena banyaknya atau mungkin karena dalam keadaan yang tidak menentu seperti ini?
Sebenarnya kalau tantangan sih kita kan karena berada posisi dapur itu di luar ruangan ya, outdoor.
Jadi kemungkinan dari kondisi cuaca gitu, apalagi kayak semacam ini kan kita tidak.
Minim untuk masalah stok gudang ya.
Nah, itu jadi kendala, jadi kalau misalkan takutnya hujan, kondisi makanan atau stok logistik takut basah atau gimana gitu.
Mungkin itu sih kalau untuk kendala sih.
Baik, oke kita lanjut aja Mas. Ini kayaknya nasinya sudah tanak.